Akang juga nggak tahu kalau Wasain teh mau balik lagi.
Centin takut gagal lagi.
Oh, gitu, Dan.
Ya. Siap, Pak Ustadz RW.
Edward ke rumah Febri dulu nya. Belajar kelompok? Kan bukan hari ini.
Cuma nganterin komik doang ke Febri. Tapi jangan lama-lama ya, nanti om aku marah.
Iya, Nek. Kalau gitu Edward ngambil komiknya dulu nya. Iya.
Ntar ya, Om panggilin ya.
Tunggu dulu sini ya. Om tinggal dulunya.
Ada Claudia. Claudia? Iya. Aduh, Edward teh males.
Neng ladeninnya, aduh. Iya, nenek juga nggak resep sama dia. Ngomongnya kayak orang dewasa.
Mendingan Edward bilang aja Edward mau pergi gitu. Oh gitu.
Kum, kamu itu.
Tidak memerlukan seragam.
Coba bayangin, gara-gara demo masak kemarin, semua orang di Ciraos ini jadi punya panci presto ayam tulang lunak.
Jadinya kamu tidak bisa pamernya. Iya.
Apa sih yang kamu rasain kalau ada orang yang barangnya sama seperti punya kamu?
Rasanya tuh gimana ya?
Pokoknya rasanya gimana gitu.
Masa barang saya sama dengan barang-barang orang lain di sini?
Ya perasaannya gimana?
Gak bagus, Kum.
Kalau orang-orang itu punya barang yang berbeda, nggak bisa saling pinjam.
Nah, ini jawabannya nih.
Tapi kan Dadang tidak pernah mau meminjamkan barangnya ke orang lain.
Berarti orang lain yang harus minjemin barangnya ke Kang Dadang.
Pulsanya habis, Kum.
Tadi Claudia ngeliat gelang.
Kayaknya cocok dan bagus buat Edward.
Makanya Claudia beliin buat Edward.
Maaf atuh, Edward buru-buru nya.
Edward mau ke mana?
Edward mau ngasih komik ini ke Febri kalau dia.
Yuk, Claudia ikut.
Sebenarnya Edward cuma nitipin komik ini ke Om Akum. Febri nggak ada di rumahnya.
Gak apa-apa, Claudia nemenin Edward aja.
Kamarnya belum dirapihin, berantakan sekali itu.
Lagian ini udah mau sore, besok aja kasih komiknya ke Febri.
Kalau dia, Edwardnya lagi repot.
Iya, Nek. Kalau gitu Claudia pamit deh.
Apaan itu, Wat?
Ini, Nek, gelang dari Claudia.
Edward buang aja kalinya.
Hehehe, jangan begitu. Terima aja.
Berbuat baik itu gak ada ruginya.
Tadi pagi, Mang Jubat main ke rumah, ngobrol-ngobrol sama bapak.
Nggak tahu, tapi kedengarannya mereka cuma ketawa-ketawa doang.
Kalau misalnya Mang Jebat punya pasangan, menurut Asi gimana?
Wah, bagus itu, Kang.
Emangnya Akang mau cariin jodoh buat Mang Jubat?
Kira-kira siapa ya yang cocok jadi pasangannya Mang Jubat?
Akang mah selalu gitu kalau ditanyain ketawa-ketawa.
Gak bisa jawab sesuatu yang belum ada jawabannya.
Susah ya kalau ngomong sama orang pinter.
Jawabannya lebih rumit dari pertanyaannya.
Naik odong-odong sambil makan buah.
Kenapa dong Kang Encuy teh diam saja?
Ih, Mimin bisaan pakai pantun.
Gak ada apa-apa, Mimin manis.
Gak ada apa-apa.
Jalan sama perempuan pura-pura gak lihat saya.
Aduh, maafin akangnya cantiknya.
Akang teh disuruh pakai.
dia disuruh pake med buru buru ngantriin perempuan itu
Perempuan itu kan namanya Diana.
Ya, itu pegel bener Akang teh bicara sama dia.
Dikit-dikit diajak bicara, dikit-dikit diajak bicara.
Akang mau nengok ke Entin sedikit, diajak bicara lagi.
Kayaknya dia tahu deh kalau Akang tuh naksir sama kamu.
Dasar aja gombal, ada aja jawabannya.
Aduh, masa sama calon istri dengan gombal.
Nggak mungkin atuh.
Ada berita buruk.
Puasa ente mau datang lagi.
Aduh, gimana atuh, Kang?
Gimana kalau sampai Wasain ngajak nikah saya beneran?
Kang Aceng teh harus tanggung jawab.
Kemarin kan Kang Aceng yang ngatur strateginya.
Iya, akang teh akuin.
Akang salah strategi.
Tapi udah tenang aja.
Banyak jalan menuju Roma.
Akang juga nggak tahu kalau Wasain teh mau balik lagi.
Centin takut gagal lagi.
Oh, gitu, Dan.
Siap, Pak Ustadz RW.